Polisi menyebut identitas jasad dalam toren di Pondok Aren, Tangerang Selatan, Banten.
Adalah bandar narkotika yang sembunyi saat pengejaran polisi.
Polisi mengatakan Devi alias Depoy merupakan target operasi Polsek Pondok Aren.
Dalam kasus narkotika jenis sabu.
Sebelumnya, polisi menangkap Aziz, kaki tangan pelaku.
Dengan barang bukti sabu seberat 1,6 gram.
Namun saat pengembangan dan penggerbekan berlangsung,
Korban yang diduga sudah mengetahui kedatangan polisi.
Kabur dan bersembunyi di dalam toren.
Setelah kita lakukan interogasi terhadap si A ini, pelaku yang ada di belakang ini.
Pelaku menyampaikan bahwa yang bersangkutan itu.
Mengambil barang diserahkan di rumahnya si D ini, si D, yang depo ini di situ.
Saat itu juga petugas tim opsnal mengarah ke rumah kosong itu.
Yang awalnya diakui oleh si AA itu adalah rumahnya si D, yang si Depo ini.
Kalau dari runtutan cerita yang sampaikan, Deka itu adalah bagian dari.
Dari hasil autopsi terungkap Devi Karmawan tewas tenggelam.
Polisi tidak menemukan luka kekerasan maupun penganiayaan.
Baik benda tumpul maupun benda tajam.
Berdasarkan hasil autopsi pun diketahui jenazah Devi mengalami pembusukan tingkat lanjut.
Baik benda tumpul maupun benda tajam.
Yang kita lihat adalah pembusukan lanjut.
Kemudian dalam pemeriksaan urinnya.
Kita dapatkan positif untuk sabu, ekstasi maupun ganja.
Sebelumnya, Darmiati, Ibu Devi Karmawan,
Merasa janggal melihat kematian anaknya.
Yang tewas mengenaskan di dalam toren air.
Ia melihat luka di leher Devi yang diduga akibat cekikan.
Ia juga menambahkan sepengetahuannya.
Sang anak tidak mempunyai musuh.
Darmiati menyebut ia terakhir kali berbincang dengan Devi pada Sabtu lalu.
Saat itu, Devi langsung pergi dengan alasan hendak menjemput keluarganya.
Penasaran, kenapa ini meninggalnya kesetrum apa?
Kayak pengeroyokan. Kalau saya kan nggak ada. Oh, nggak ada. Cuman ini aja. Di